Selain lomba, sebuah kedai di Sidoarjo menyuguhkan bakso merah putih untuk turut memeriahkan Hari Kemerdekaan Indonesia.
Paduan daging sapinya yang merah dan putih membuat rasanya khas berbeda dari bakso pada umumnya.
Kedai bakso merah putih Apong Wahyuni di Jalan Raya Kemantren, Kecamatan Tulangan, Sidoarjo ini selalu dipadati para penikmat bakso.
Meski terlihat sama dengan bakso pada umumnya, bakso kreasinya ini dibuat dari dua warna, yakni merah dari campuran cabai dan putih dari campuran daging sapi kenyal yang dibuat dari resep rahasia.
Tak ayal, perpaduan kedua warnanya membuat Anda seraya berteriak merdeka karena rasa pedas alami di antara kedua bakso dan kuahnya.
Pemilik kedai tak menyangka bakso sajiannya yang diberi nama Merah Putih justru mengundang penasaran para penikmat bakso di kota Sidoarjo.
Ya apa ya Mas ya, ya udah saya kasih bakso merah putih aja gitu. Ya mungkin temanya sesuai dengan bulan Agustus kemerdekaan, biar mengingatkan kita sama perjuangan para pahlawan gitu.
Selain bakso merah dan putih, para penikmat bakso juga semakin dipuaskan dengan aneka cita rasa bakso seperti bakso babat, usus, hingga paru sapi.
Ini tuh apa, ada kayak usus, paru kayak gitu sih. Jarang banget kayak di bakso-bakso lainnya ada kayak gitu. Terus ada bakso pedesnya juga, bakso merah.
Baksonya tuh lebih enak aja. Terus di sini ada bakso merconnya. Kayak di lidah itu apa ya? Di dalam pentolnya itu penuh dengan cabe.
Jadi rasanya tuh kalau dimakan di lidah itu rasanya cetar gitu deh.
Bagi Anda yang kebetulan berada di kawasan Sidoarjo, tak ada salahnya mencoba bakso merah putih ini.
Cukup dengan Rp10.000 per porsinya, Anda bisa menikmati sensasi berbeda dari bakso umumnya.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.